Boleh, Michelle, lo gak boleh kayak gini.
Lo gak boleh geratak HP orang.
Lu kan baru bilang sendiri, lu gak kasih si botol kecap gertak HP lu.
Kenapa lo mau geratak HP dia?
Kita juga gak tahu.
No problem lah.
Tapi gue pengen tahu gimana dong.
Michelle, lo kenapa pengen tahu tentang kehidupannya si botol kecap?
Lo kan pingin dia jauh jauh dari hidup lo.
tidur tidur tidur
Papa sudah bilang sama kamu.
Ini demi kebaikan kamu sendiri.
Pak, Rifki udah pernah bilang.
Papa gak usah ikut campur.
Mau Rifki sama siapa itu terserah Rifki.
Papa ini orang tua kamu.
Papa harus menyelamatkan kamu dari temen yang bawa pengaruh buruk seperti Michelle itu.
Pa, Rifki tahu dan Rifki yakin.
Yang ngehasut papa, Michelle itu buruk buat Rifki, itu pasti Arin kan?
Papa sekarang lebih percaya sama Arin ya?
Ketimbang Rifki anaknya papa sendiri.
Asal papa tahu aja ya, Pak ya.
Michelle gak pernah melakukan apa pun yang buruk buat Rifki.
Rifki yang selalu deket-deketin Michelle.
Papa tetap tidak suka kamu dekat sama Michelle.
Papa lebih senang kamu deket sama Arin.
Karena hutang budinya papa sama Arin.
Harusnya kamu itu bisa menilai Arin.
Setelah papa cinta sama kamu.
Bagaimana kebaikan Arin sama

Itu anak baik.
Kamu buka lagi hati kamu buat Arin.
Dan lupakan masalah itu.
Buat Rifki, Michelle lebih baik daripada Arin.
Kamu ini udah bener-bener kena pengaruh Michelle ya?
Kalaupun Michelle itu nggak ada di hidupnya Rifki.
Rifki gak akan balikan sama Arin.
Mau sejuta kali papa maksa maksa Rifki untuk balikan sama Arin.
Sejuta kali juga Rifki akan nolak kemauan Papa.
Ayo tidur ya, Takeo, udah malem.
Kenapa sih mikirin si botol kecap?
Gue kenapa kepo banget ya sama botol kecap?
Gak usah teriak-teriak.
Lu ngapain di sini sembunyi?
Gua di sini terpaksa karena gua disuruh sama bokap gue untuk nemenin Arin.
Mantannya si botol kecap.
Kontak orang gak apa-apa kali ya.
Dia kan bilang dia benci banget sama pengkhianat lah.
Benci diginiin lah.
Ada gak ya nomornya Arin?
Kenapa nih gue bisa kepo banget?
Juga udah bilang ilfil sama Arin.
Gak apa-apa kepo dikit.
tapi dia orangnya kayak gimana sebenernya
Dia masih suka gak sih sama si Arin?
Atau dia emang benar udah move on.
Atau dia bohong sama gue?
Udah memang masih suka sama Arin, kenapa dia deket-deketin gue?
Jawabannya pasti ada di HP ini.
Kalau emang dia masih deket sama Arin, seharusnya sih dia sering teleponan.
lu gak boleh kayak gini
Lo gak boleh geratak HP orang.
Lu kan baru bilang sendiri.
Lu gak kasih si botol kecap gertak HP lo.
Kenapa lo mau gue HP dia?
Dia juga gak tahu.
No problem lah.
Oke, gue buka ya, gue buka.
Nomor siapa ya?
Gak ada nama sih.
Nomor juga gak ada dari Arin.
Terus gimana mereka deket kok gak pernah teleponan?
Shell, udah buat hari ini, otak udah buat hari ini.
Jadi mending sekarang kita tidur.
Botol kecap, maafin gue ya. Gue udah geratak HP lo. Maaf banget.
Gak bakal kejadian lagi ya botol kecap.
Jadi lo gak usah gertak HP gue.
Kenapa gue kepo lagi coba?
Tapi kalau emang gak ada kontaknya Arin di HP lo, botol kecap.
Udah ilfil banget dong.
Ya gak sih, kayak gitu gak sih?
Yalah, kalau ilfil pasti dihapus kontaknya.
Cek atau enggak?
Oh, ini bisa begini lagi.
Gue harus ganti kerusakan HP-nya Michelle.
Iya, ini mau tanya toko lu masih buka gak sih?
Iya, ini mau ngecek HP temen gue.
LCD-nya rusak nih.
Kira-kira berapa ya biayanya?
Iya, yaudah nanti.
Nanti gue kabarin lagi ya kok.
1 juta lagi, aduh.
Baru aja kemarin bayar ganti rugi kafe itu yang 10 juta.
Sekarang ada lagi masalah ini.
Pak, tadi udah bayar pakai aplikasi ya?
Hampir aja aku telat.
Tadi aku pengen ke rumah kamu.
Lo ngapain pakai ke rumah gue segala sih naik taksi ya?
Kenapa nggak langsung ke sekolah?
Emang kenapa sih?
Aku kan pengen bareng sama kamu.
Biar kayak couple-couplean lain bareng ke sekolah.
Ya kan nanggung, Wi. Dari rumah lo ke sekolah tuh deket.
Ngapain ke rumah gue segala muter-muter tau?
Ya udah gak apa-apa sih.
Aku kan pengen bareng sama kamu.
Yaudah, sini helmnya.
Duh, ada-ada aja sih si Dewi.
Pakai mau ke rumah gue segala lagi.
Padahal gue udah janjian mau bareng sama Rara.
Iya.